Bukan hanya siswa, Gubernur Nusa Tenggara Timur mewajibkan staf di Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga atau PPO.
Untuk hadir apel pagi bersama para siswa SMA Negeri 6 Kupang.
Tak ingin terlambat, sejumlah ASN terpaksa dandan dan berganti baju dekat sekolah.
Bukan hanya siswa SMA kelas 12 se-Nusa Tenggara Timur yang merasakan apel saat masih gelap.
Hal itu juga berlaku bagi aparatur sipil negara di Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Nusa Tenggara Timur.
Seperti pemandangan di Kompleks SMA Negeri 6 Kota Kupang Jumat pagi.
Selain orang tua yang hilir mudik mengantar anaknya.
Sekolah juga dipenuhi ratusan pegawai serta tenaga kontrak Dinas Pendidikan, Pemuda dan Olahraga Provinsi NTT.
Mereka diwajibkan hadir untuk mengikuti apel bersama Gubernur NTT Victor Laiskodat dan siswa kelas 12.
Saking tak ingin terlambat.
Beberapa pegawai terpaksa dandan dan berganti pakaian di pinggir jalan dekat sekolah.
Mereka wajib mengenakan busana adat NTT saat menghadiri apel.
Nanti setelah ini kegiatannya apa?
Kurang tahu juga, kita ikuti instruksi kelanjutannya.
Sementara itu, Gubernur NTT Victor Laiskodat mengaku tetap teguh pada keputusannya terkait aturan sekolah pukul 5.30 pagi.
Ia menganggap kritik berbagai pihak hanya angin lalu.
Jadi barang biasa aja, bro.
Ya emang kalian lihat anak-anak itu ada susah apa senang?
Senang lah udah pasti.
Banyak orang tua yang kecewa, Pak Gub.
Ya, kecewa karena anaknya senang.
Sebelumnya Gubernur NTT Victor Bungutilu Laiskodat mengeluarkan kebijakan.
Agar siswa SMA kelas 12 diwajibkan masuk pukul 5.30 pagi.
Ia beralasan kebijakan ini bertujuan membangkitkan etos kerja dan mengasah disiplin warga.
Tim Liputan, CNN Indonesia.